Sejak 2 minggu terakhir, objek wisata Pantai Kuta kembali dipenuhi berbagai jenis sampah kiriman yang berserakan di sepanjang pantai.
Fenomena sampah kiriman yang terjadi hampir setiap tahun ini biasanya mencapai 25 ton per hari.
Ratusan petugas kebersihan Rabu pagi sibuk membersihkan sampah berbagai jenis.
Mulai dari plastik hingga batang kayu yang berserakan di sepanjang pantai Kuta Bali.
Petugas yang merupakan bagian unit reaksi cepat URC Dinas Lingkungan dan Kebersihan Kabupaten Badung ini.
Telah bekerja sejak 2 minggu lalu saat ratusan ton sampah menumpuk di pinggir pantai.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan DLHK Kabupaten Badung Putu Eka Mertawan menjelaskan.
Setiap akhir tahun, Bali kerap menjadi tempat singgah sampah lautan yang diperkirakan akan terjadi hingga April mendatang.
Sedikitnya 800 petugas URC dan puluhan truk dan alat berat diterjunkan setiap pagi, siang, dan sore.
Untuk membersihkan sampah kiriman.
Di sepanjang 12 km pesisir pantai selatan Bali.
Jadi fenomena ini memang sudah berlangsung cukup lama.
Dan kami Badung kami sebut merupakan korban daripada sampah kiriman ini.
Kami tidak sebutkan dari mana datangnya.
Tapi yang jelas, siapa pun wilayah yang punya aliran airnya ke Samudra Indonesia.
Dialah salah satu penyebabnya.
Dan juga bukan hanya dari Jawa Selatan.
Bahkan dari Sumatera.
Pun Kalimantan pun berpotensi membawa sampah ke sini.
Karena arus lautnya menyebabkan muaranya pasti di Teluk Kuta.
Karena angin terkerasnya dari sini.
Karena kami berbatasan langsung dengan Samudra Indonesia.
Tumpukan sampah Pantai Kuta cukup disayangkan wisatawan yang berkunjung.
Namun demikian, mereka tetap menganggap Bali sebagai pulau yang indah dan nyaman untuk dikunjungi.
So it's look some untidy and dirty. So it's give us a
Bad impact on tourism.

First time on the beaches. Yeah. Okay. So we have to take preventive action.
Dinas Lingkungan dan Kebersihan setempat menjamin objek wisata pantai di wilayah Kuta.
Akan nyaman dikunjungi hingga perayaan pergantian tahun mendatang.
Hingga kini sebanyak 125 ton sampah telah disingkirkan dari pesisir pantai di wilayah Kuta.
Sampah plastik dibuang ke TPA.
Sementara sampah organik berupa kayu kering diberikan kepada petugas batu bata.
Genteng, dan usaha makan yang membutuhkan kayu bakar.
Ayu Ngurah Dewi, Badung, Bali.